Atasi masalah banjir serta kekeringan di Jawa Tengah.
PJ Gubernur Jateng kembali kerjasama dengan UNESCO.
Melalui penandatanganan kerjasama Letter on Intent.
Di Nusa Dua, Badung, Bali dalam acara World Water Forum.
Forum Internasional Pengelolaan Air yang dibuka Presiden RI di Nusa Dua Bali.
Dimanfaatkan PJ Gubernur Jawa Tengah untuk melakukan kerjasama dengan UNESCO.
Yang sempat terhenti pada tahun 2021 lalu.
Melalui penandatanganan kerjasama Letter of Intent ini,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah akan melakukan penanganan banjir.
Serta kekeringan yang sering terjadi di 32 provinsi.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah sengaja memilih UNESCO IHE.
Institute for Water Education karena terbukti memperkuat upaya-upaya.
Yang dilakukan perguruan-perguruan tinggi dan pusat-pusat penelitian.
Dalam meningkatkan pengetahuan dan keterampilan tenaga-tenaga profesional di sektor air.
Melihat Jawa Tengah.
Ini terkait dengan permasalahan air.
Bahwa permasalahan Jawa Tengah.
Terkait masalah air itu adalah ada beberapa permasalahan.
Yaitu banjir, kemudian banjirop, dan juga kekeringan. Ya.
Kita bisa melaksanakan agenda penandatanganan ya, letter of intent.
Ataupun kerjasama terkait dengan masalah permasalahan air tersebut.
Fokus kerjasama yang digarap adalah peningkatan kapasitas sumber daya manusia.
Yang mencakup pengembangan sistem polder dan perlindungan pesisir.
Adaptasi dan Ketahanan Perkotaan di Kawasan Pesisir Pantai Utara Jawa Tengah.
Serta pengelolaan sumber daya air di Jawa Tengah.